Menjaga netralitas para aparatur sipil negara di tahun politik menjadi salah satu sorotan dari publik saat ini.
Hingga saat ini sudah banyak sekali laporan dugaan pelanggaran netralitas para ASN di berbagai daerah.
Panitia Pengawas Pemilu Kabupaten Karawang menetapkan 6 kepala desa di Karawang, Jawa Barat sebagai tersangka.
Keenam kepala desa ini terbukti tidak netral setelah berpose dengan salah satu calon gubernur Jawa Barat.
Salah seorang pejabat di lingkungan pemerintah Kabupaten Tasikmalaya kedapatan berfoto dengan calon wakil gubernur UU Ruzhanul Ulum.
Bahkan pejabat tersebut mengangkat jempol satu, seolah menunjukkan dukungan terhadap pasangan calon gubernur nomor urut 1.
Panitia Pengawas Pemilu berpendapat, pejabat lingkungan Kabupaten Tasikmalaya tersebut diduga melanggar peraturan pemerintah nomor 42 tahun 2000.
Pejabat sementara Bupati Kabupaten Indragiri Hilir Provinsi Riau Rudianto menjalani pemeriksaan di kantor Bawaslu Provinsi Riau.
Rudianto diduga mengumpulkan kepala desa dan camat di Kabupaten Indragiri Hilir melalui grup di media sosial untuk mendukung salah satu kandidat calon gubernur Riau, Arsyadjuliandi Rachman, yang berpasangan dengan

Masyarakat yang tergabung dalam Kaukus Rakyat Jawa Barat Pemantau Pilgub mengadu ke Bawaslu terkait dugaan pelanggaran dilakukan aparatur sipil negara di lingkungan Dinas Pendidikan Jawa Barat.
Mereka menduga ada sejumlah ASN yang menyosialisasikan salah satu pasangan dalam kontestasi pilkada.
Panitia Pengawas Pemilu atau Panwaslu Kabupaten Jombang, Jawa Timur menemukan adanya dugaan pelanggaran kampanye yang dilakukan oleh aparatur sipil negara dan perangkat desa.
Aparatur sipil negara tersebut berasal dari unsur Kementerian Pendidikan Nasional dan Kementerian Agama.
Bentuk pelanggarannya yakni keterlibatan dalam kampanye calon hingga di media sosial.
Itu baru sebagian laporan yang mengindikasikan ketidaknetralan para aparatur sipil negara jelang pilkada serentak kali ini.
Undang-Undang Nomor 5 Tahun 2014 tentang Aparatur Sipil Negara jelas mengatur soal netralitas ASN dari pengaruh politik.
Menurut hasil kajian dari Komisi Aparatur Sipil Negara,
Bentuk pelanggaran netralitas yang sering kali terjadi di pilkada atau pemilu antara lain.
Memakai anggaran Pemda untuk kampanye terselubung, terlibat langsung atau tidak langsung dalam kampanye suatu pasangan calon.
Memberikan fasilitas pada pasangan calon seperti memasang baliho atau spanduk, dan lain sebagainya.
KSN mendapat laporan dugaan pelanggaran netralitas ASN bervariasi dan cenderung meningkat sejak pilkada putaran pertama 2015 sampai putaran kedua 2019.
Sementara itu menurut data Bawaslu,
Motivasi latar belakang pelanggaran netralitas ASN bervariasi.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.
Bulan Januari yang lalu, Menteri Pan RB pernah mengatakan bahwa PNS dilarang melakukan perbuatan yang mengarah pada keberpihakan.
Salah satu calon atau perbuatan yang mengindikasikan terlibat dalam politik praktis atau berafiliasi dengan partai politik.

Pelanggaran netralitas selalu ada dalam pilkada serentak.
Apakah ancaman sanksi Pak Menteri ini hanya ibarat harimau tanpa gigi alias tidak ngaruh atau tidak ngepek?
Sementara di luar sana banyak PNS yang berhahahihi dengan calon kepala daerah.
Kita segera mengkonfirmasi hal-hal ini bersama Pak Irham Dilmy, Wakil Ketua Komisi Aparatur Sipil Negara.
Terima kasih Pak Irham sudah datang ke CNN Indonesia.
Kemudian ada Bang Frits Edward Siregar, Komisioner Badan Pengawas Pemilu Republik Indonesia.
Terima kasih Bang Frits sudah datang.
Saya pertama akan ke Bang Frits ini.
Dulu kita akan mengkonfirmasi sebenarnya seberapa banyak sih laporan-laporan yang masuk ke Bawaslu tentang ketidaknetralan ASN.
Dan seperti apa kemudian pelanggaran pelanggaran atau dugaan dugaan pelanggarannya.
Tapi lebih asik dijawabnya di segmen berikutnya.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini.
Kita masih bersama Bang Frits dan juga Pak Irham. Kita bicara mengenai netralitas ASN yang diragukan. Laporannya seperti apa, Bang Frits? Sampai dengan saat ini ya, sampai dengan hari ini itu Bawaslu di seluruh Indonesia telah menerima
Hampir 126 laporan. Jadi sebenarnya 126 itu adalah 126 laporan yang telah kami kirimkan kepada KASN. Nah, itu yang resmi yang dilaporkan ya? Yang telah
Setelah dilakukan klarifikasi dan telah ditemukan ada pelanggaran, itu ada jumlah 120.
Provinsi terbanyak itu di Jawa, maaf, pertanyaan yang paling banyak itu adalah di Sulawesi Selatan.
Habis itu 83 laporan, dan di Jawa Barat itu 28 laporan.
Nah, dari banyak pelanggaran tersebut misalnya yang paling banyak itu adalah misalnya karena hadir di pertemuan.
Yang dilakukan oleh para calon kepala daerah. Dan juga yang kedua itu adalah.
Definisikan bagaimana dimaksud dengan keberpihakan, apakah lewat sebuah keputusan atau lewat sebuah tindakan, itu sudah di breakdown dengan oleh surat dari Menpan dan juga surat dari KASN.
Dasar itulah sehingga Bawaslu memanggil dan melakukan klarifikasi kepada para ASN tersebut.
Oke, 126 ini digerakkan oleh misalnya kepala daerah PLT-nya atau hanya sporadis PNS-PNS saja atau ASN-ASN saja yang sporadis pribadi-pribadi?
Atau ada penggerakan penggerakan oleh pimpinan dari asn ini?
Kalau kami tidak melihat ke arah sana, apakah ada penggerakan atau tidak ada penggerakan.
Tapi pada saat ada sebuah indikasi ketidak netralan itu telah terjadi, itu yang akan dipanggil oleh Bawaslu untuk dilakukan klarifikasi.
Siapa sih bang yang ngelaporin kebanyakan itu? Yang melaporkan itu?
Itu biasanya melaporkan adalah masyarakat.
Misalnya ada ASN yang hadir di acara kampanye dengan pakaian dinas misalnya.
Atau ada yang hadir pada saat ada melakukan ruangan tertutup, dia datang.
Memang menjadi sebuah debatable misalnya.
Misalnya saya kan pejabat, masa saya nggak bisa datang di sebuahnya acara misalnya.
Tapi kan kita harus membuat beda antara dia melaksanakan tugas dan dia hadir.
Pada saat dia melaksanakan tugas kan harus ada surat tugasnya nih.
Oh, ada surat tugas saya untuk mengawasi.
Misalnya Pol PP gitu ya.
Atau dia menjadi dari Kesbangpol.
Ya saya wajib dong datang.
Tapi kan kita bertanya, apakah ada suratnya?
Kalau ada suratnya berarti menjalankan tugas.
Tapi kalau memang nggak ada suratnya.
Berarti kan jelas dia hadir dengan keinginannya.
Dan itu seharusnya sebagai seorang ASN.
Para pejabat tersebut, para ASN sudah harus sadar sebenarnya.
Punya etik dulu.
Ini melanggar kode disiplin dan kode etik pegawai atau tidak?
Dan itu yang diverifikasi oleh Bawaslu ya?
Oke, Pak Iram, Anda melihatnya seperti apa nih?
ASN ada 120 laporan dan kalau kita tahu.
Dalam setiap perhelatan politik, laporan laporan seperti ini pasti ada terus nih.
gimana pak asn melihatnya
Itu bagi kami angka itu jadi kecil.
Karena kami menerima sejumlah itu yang disampaikan oleh Bawaslu.
Nah, Bawaslu ini ada yang mereka langsung dari Panwaslu kabupaten kota kepada kami.
Ada yang dilewatkan ke Bawaslu provinsi.
Atau ada juga yang lewat Bawaslu pusat, Bawaslu RI, Bawaslu nasional.
Nah, sementara kami sendiri nerima juga langsung.
Ada yang pelapornya misalnya ASN yang berada di sebelah orang yang bersangkutan.
Dia mungkin nggak begitu berteman dengan teman, dengan rekannya satu instansi.
Dia melaporkan temannya langsung kepada kita ada juga.
Langsung kepada KSN atau kepada BKD?
Langsung kepada KSN.
Langsung pada KSN.
Lalu juga masyarakat.
Masyarakat yang melihat bahwa ini saudara saya ini ASN.
Kok dia ada di satu tempat kampanye salah satu calon, salah satu paslon.
Jadi jumlahnya, tadi saya baru bilang sama Pak Frits bahwa hari ini aja saya terima itu.
Hari ini 24 masuk tuh.
Seluruh Indonesia, Pak?
Tapi tadi Pak Frits bilang kan yang paling banyak dari Sulawesi, memang benar.
Jadi saya mungkin dari sudut kami nomor satu Sulawesi Tenggara.
Kedua Sulawesi Selatan.
Nah, itu jumlahnya memang luar biasa.
Jadi baik di kabupaten maupun di provinsi itu jumlahnya banyak sekali.
Benang merahnya apa?
Dari setiap pelanggaran demi pelanggaran, laporan demi laporan, ada benang merah yang mirip gitu?
Intinya sih sebetulnya konteks yang namanya netralitas itu.
Jadi netralitas hanya ada di dalam pikiran orang, hanya ada utopia aja.
Kalau Anda tinggal di mana? Di Kabupaten Tasikmalaya misalnya nih.
Ya, Bupati Tasikmalaya mau diganti, itu oh itu saudara saya.
Ini, oh ini keponakan.
Semua orang di daerah itu sebenarnya satu saudara.
Dan itu realitas politik.
Realita politik. Apalagi PNS masih punya hak politik.
Untuk memilih dan dipilih.
Betul, betul. Mereka punya hak pilih, tapi mereka harus.
beda sama tni polri gitu ya pak ya
Ya, kalau itu beda.
Ini masih punya hak pilih dan berhak memilih, namun dia harus netral.
Pertanyaan saya sama seperti ke Bang Frits tadi, Pak Irham.
Apakah ini kemudian ada pengorganisasian?
Maksudnya perorganisasian dari kepala dinas, dari PLT pejabat sementara.
Atau ini sporadis seperti kata
Sekarang ini sporadis.
Kalau kita lihat dari sedemikian banyak, saya coba by serendipity lihat.
Namanya mencoba melakukan survei sendiri lah.
Karena semua masuk ke saya duluan.
Jadi saya lihat beberapa nih, kalau ada misalnya 40 masuk, apa sih sebenarnya?
Nggak bisa, nggak ada pola apa-apa di situ.
Jadi yang polanya itu pola acak yang paling banyak memang adalah kehadiran.
Bahkan yang sekarang baru aja beberapa ini 12 orang memberikan like di Facebook.
Itu saja sudah Itu nggak boleh.
Do dan don'ts-nya apa sih Pak?
Do dan don'ts mungkin PNS PNS atau ASN ASN di seluruh Indonesia.
Pengen tahu juga.
Karena mereka belum tentu dapat sosialisasinya gitu Pak.
Being neutral menjadi netral, impartial istilahnya dalam bahasa Inggris.
Netral itu benar-benar kita nggak menunjukkan keberpihakan kita.
Mau pakai angka, mau pakai jempol like, mau pakai love, itu udah nggak boleh.
Itu yang paling rendah.
Apalagi kalau kemudian kita datang dengan seragam kita, bahkan pakai mobil dinas.
Membantu gitu atau ikut bersama sama paslon mendaftarkan karena dia adalah petahana.
Kan banyak tuh yang ikut berbaris waktu ngedaftar ke KPU, KPUD.
Nah, itu udah kelas berat kalau udah kayak begitu. Kelas berat. Oke.
Tapi yang ringan-ringan tadi banyak sekali.
Oke, kita bicara mengenai laporan tadi sudah ada, identifikasi sudah ada, sebelum kita masuk lagi.
Kenapa PNS susah sekali netral?
Kenapa? Apakah juga ada hal hal yang lebih politis lagi misalnya terkait dengan anggaran?
Terkait menggunakan fasilitas pemerintahan.
Masalah law enforcement-nya gimana, Bang Frits?
Anda lihat ini pelanggaran demi pelanggaran, laporan demi laporan akan berakhir di meja Anda dan mejanya Pak Irham aja.
Atau ada efek jerah atau ada sesuatu yang kemudian bisa, oh iya ternyata salah juga saya ini gitu.
Ada hal hal yang lebih seperti itu nggak substantif?
Sebenarnya ASN tersebut kan bisa terbagi apakah dalam.
Apakah dia tidak netral dalam dia tindakan atau dia dalam sebuah keputusan.
Tindakan itu tadi seperti tadi sudah disampaikan oleh Pak Wakil Ketua misalnya.
Apakah ada sebuah himbauan, ajakan, seruan, menghadiri pertemuan itu adalah sebuah tindakan misalnya.
Itu yang dapat di.
Dinilai apakah sudah tidak netral atau tidak netral.
Tapi kalau kita lihat misalnya Undang-Undang Nomor 10 Tahun 2016 tentang Undang-Undang Pemilihan.
Kebijakan-kebijakan yang diambil itu kan juga dapat membuat seseorang tersebut apakah dia memang tidak netral atau tidak.
Ataupun netral atau tidak netral misalnya.
Tapi kan ada dia punya range-nya.
Pertama adalah dia pelanggaran kode etiknya.
Apabila pelanggaran kode etiknya, kita akan kirimkan itu kepada KASN untuk diproses.
Tapi apabila ada pelanggaran pidananya.
Pidana pemilunya itu akan diserahkan kepada Setra Gakumdu untuk dipidana.
Jadi maksudnya ada range kapan seorang ASN tersebut kena pelanggaran kode etik.
Ringan, sedang, dan berat.
Tapi kalau dia sudah kena sampai kepada pidananya.
Itu akan kita lanjutkan kepada proses.
Selama musim-musim pemilu, musim-musim pilkada sudah berapa banyak Bang Frits?
Yang kemudian law enforcement atau penegakan hukumnya oleh Gakumdu ini bisa betul-betul diterapkan gitu.
Kalau untuk terkait dengan netralitas kita belum ada memang.
Tapi memang ada yang lain yang.
Kayak sekarang yang sedang.
Yang kayak sekarang sedang dicontoh misalnya yang kayak Kerawang misalnya.
Itu yang 6 kepala desa misalnya yang sudah memberikan like.
Itu sebenarnya satu dari banyak.
misalnya kalau lihat di dua ribu tujuh belas
Kepala distrik, camat di Kabupaten Jayapura.
Itu dikenakan pidana percobaan oleh Pengadilan Negeri Jayapura misalnya.
Karena memberikan like terhadap calon bupati.
Padahal kan kita harus lihat mereka itu adalah pejabat.
Mereka itu adalah camat yang harusnya punya pengetahuan yang lebih dan kesadaran.
Dan awareness yang lebih mengenai apakah tindakan itu mengarah ke sebuah netralitas atau tidak mengarah kepada sebuah.
Masalahnya awareness, ketidaktahuan, atau memang ada latar belakang yang menarik.
Itu kita akan bahas di segmen berikut ya Pak Irham.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini.
Menarik, kita mau cari asbabunuzulnya nih Pak.
Kenapa kemudian PNS itu karena sudah tahu.
Apa karena tidak tahu atau karena ada faktor lain?
Kita punya datanya, data dari Bawaslu dari hasil pelanggaran-pelanggaran yang kemudian dihimpun oleh Bawaslu.
Dianalisa. Kita lihat di belakang kita nih Pak Irham dan juga Bang Frits.
Ini latar belakang pelanggaran netralitas ASN dari data Bawaslu 2017.
Ini gimana Pak Irham Anda lihat ini masuk akal nggak?
Kita memikirkan karir kita ya, artinya kalau nanti ada kepala daerah yang baru.
Ada gubernur baru, ada wali kota, bupati baru.
Terus kita jadi apa nih? Ya, jadi apa nantinya nih?
Karena selalu kan kita, saya pernah bilang dulu tuh bahwa setelah selesai pilkada biasanya ada dua program.
Balas budi, balas budi dan balas dendam. Balas dendam.
Kalau saya kena program balas dendam, selesai karir saya, paling tidak karir saya selama 5 tahun.
Selama kepala daerah yang baru saya nggak ke mana-mana, mungkin saya dicopot.
Mungkin saya dimutasi ke mana begitu ya. Dimutasi ke daerah yang kering
Atau saya jadi kepala sekolah yang padahal tadinya saya berada di eselon 3.
Sebagai administrator.

Waduh, banyak. Fakta-fakta politik. Ada satu daerah yang melakukan mutasi dan bahkan pencopotan jabatan.
Satu daerah kabupaten itu 175 orang.
Diputar-putar, dicopot, diganti, ada yang camat dicopot, diganti sama kepala sekolah karena kepala sekolahnya tadi ikut membantu.
Itu setelah dia menang, setelah pemilihan umum.
Setelah pilkada terjadi, mereka lah kemudian yang naik. Jadi ada yang kena balas budi karena dia udah membantu.
Sementara yang enggak gitu, enggak membantu saya, padahal juga dia enggak membantu yang lain-lain. Itu.

Netral dianggap oleh si kepala daerah yang baru ini jadi dosa karena.
You nggak bantu saya? Loh, saya memang kan netral. Nggak bisa, saya mesti dibantu. Kalau you nggak bantu saya, berarti saya juga nggak bantu you. Oke.
Kalau seperti itu berarti mata rantainya tidak akan pernah putus dong, Pak.
Karena semua orang ingin menyelamatkan dirinya masing-masing, bukan karena saya suka Pak Irham atau saya senang Pak Irham, tapi saya pengen menyelamatkan diri saya.
Makanya SDM, selamatkan diri masing-masing.
Dan itu masuk akal sebenarnya kan, sangat manusiawi gitu kan? Sangat manusiawi, betul.
Jadi mereka-mereka Gimana memutus rantainya Pak? ASN ini kan kemudian juga ikut bertanggung jawab bagaimana memastikan para ASN ini kemudian bisa sangat netral.
Sangat prudent untuk tidak berdiri di mana-mana, terutama memakai fasilitas negara untuk membantu para calon. Gimana kemudian, Pak?
Sebetulnya ada falsafah tertentu yang bisa kita bahas. Mungkin ini agak melenceng, tidak terlampau relevan.
Tapi paling tidak Undang-Undang Aparatur Sipil Negara, Undang-Undang Nomor 5 tahun 2014 ini, mohon maaf kalau saya sebutkan banci.
Banci itu artinya apa? Artinya dia masih mencampur adukan antara jabatan politik dan jabatan birokrasi.
Tapi artinya 5 tahun sekali.
Nah, sekarang yang menjadi pejabat pembina kepegawaian di daerah itu adalah gubernur, wali kota, dan bupati.
Sehingga dia juga berhak untuk mengangkat, memberhentikan, dan memutasikan pejabat.
Itu yang menjadi salah satu biang keladi itu Pak ya.
Kalau dia nggak punya itu, kalau dipisah sama sekali jabatan politik, oke, saya udah janji di dalam kampanye kita akan bikin jembatan, kita akan bangun ini.
Tapi saya nggak akan mindah-mindahin orang. Saya bilang, Anda mesti melakukan apa yang saya perintahkan. Tapi saya nggak akan mindah-mindahkan orang.
Baik, tapi selama ini tumpul atau enggak, Pak?
Karena pada waktu pembahasan di DPR undang undang ini maunya ke arah sana.
Tapi terjadi kompromi besar, akhirnya ya tetap yang namanya bupati, wali kota, gubernur merupakan PPK, pejabat pembina kepegawaian.
Oke, karena waktu kita terbatas dan ada sebuah peristiwa yang terjadi di Jakarta, kita harus akhiri dialog kita malam hari ini.
Mudah-mudahan apa yang kita khawatirkan PNS atau ASN terlibat dalam politik praktis tidak lagi, karena jangan lupa Anda boleh saja berpolitik, tapi kan kita semua mengawasi di sini.
Masyarakat mengawasi dan Bang Frits ada hadir untuk bisa menghukum Anda semua yang kemudian nanti salah gitu.
terima kasih sekali lagi pak irf terima kasih banyak
Mohon maaf waktunya tidak banyak untuk membahas masalah ini malam hari ini.
Layar Pemilu Terpercaya masih akan segera kembali, tetaplah bersama kami.